Kenaikan harga minyak dunia diprediksi mengerek penerimaan negara 45 triliun rupiah tahun ini.
Angka tersebut berasal dari penerimaan perpajakan 12 triliun rupiah dan sektor penerimaan negara bukan pajak 33 triliun rupiah.
Akan tetapi, kenaikan harga minyak dunia juga harus diwaspadai karena diperkirakan bakal mengerek kenaikan subsidi energi dan harga BBM untuk masyarakat.
Direktur Eksekutif Indef Tauhid Ahmad menjelaskan tambahan penerimaan negara 45 triliun rupiah akibat kenaikan harga minyak dunia tersebut bakal tercapai.
Apabila harga minyak bertengger rata-rata pada angka 80 dolar Amerika Serikat atau sekitar 1,2 juta rupiah per barel.
Namun kenaikan harga minyak itu juga bakal mempengaruhi sisi belanja APBN 2020.
Tauhid menjelaskan kenaikan harga tersebut diprediksi bakal menambah.
Nilai belanja subsidi energi, dana transfer daerah, dan dana desa Rp30 triliun.
Sebagai informasi, SKK Migas melaporkan Selasa lalu jumlah penerimaan negara dari sektor hulu per 30 September 2021 mengalami lonjakan akibat kenaikan harga minyak dunia.
Angka penerimaan tercatat telah mencapai 9,53 miliar dolar Amerika atau sekitar 133,4 triliun rupiah.
Angka itu setara dengan 131%.
Dari target APBN 2021.
Jadi mau.
Dengan sangat terpaksa ya pemerintah kan saya kira pasti akan menaikkan harga ya untuk harga BBM-nya.
Mana yang paling besar berbagai jenis BBM saya kira pasti akan dibicarakan.
Tapi yakin pasti situasi ini kan pernah terjadi di
Pada saat ini juga harga dari 60 melonjak menjadi 100 ya US.
pada saat ini juga harga dari rp seratus miliar dolar as melonjak menjadi rp seratus miliar dolar as